Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Sulawesi Utara, Lumaksono.
Ya, kondisi selamat siang Mbak Sarah. Saya kebetulan ada di posisi Lapas Tuminting.
Jadi pada pagi ini kita sedang observasi lapangan untuk menghitung jumlah kerugian karena ada beberapa blok yang betul dua blok yang terbakar beserta kantin.
Nah, kita didampingi tim audit dari Direktorat Jenderal Pemasyarakatan dengan Direktur Kamtib untuk mendata secara langsung bangunan yang rusak.
Serta peralatan apa saja yang rusak untuk kita anggarkan untuk tahun ini.
Kita untuk penganggaran perbaikan sarana dan prasarana yang rusak akibat dari pembakaran dari narapidana.
Jadi nanti hasilnya akan kita kirim ke Jakarta yang kita sampaikan untuk diadakan penganggaran pendanaan.
Perbaikan tersebut.
Ya, Pak Lumaksono, bisa diceritakan kepada kami bagaimana sebenarnya kronologi kerusuhannya nih kemarin? Seperti apa, Pak?
Jadi pada jam 3.30 saya mendapat informasi ada sejumlah narapidana dari narkoba yang melakukan protes.
Dalam arti dia khawatir dengan adanya.
COVID-19 ini.
Karena sebelumnya kita telah melepas untuk asimilasi di rumah 115 orang.
Yang ada pada saat kejadian adalah sisanya 435 yang meminta untuk dibebaskan.
Hal ini tidak dimungkinkan karena ketentuan perundang-undang tidak memungkinkan.
Dan bukan subjek dari mereka yang kena.
Sedangkan asimilasi itu hanya diperuntukkan bagi narapidana umum.
Artinya tindak pidana umum.
Bukan untuk yang narkoba, koruptor, dan pelanggaran HAM berat.
Jadi itu tidak termasuk dan mereka masih memprotes.
Dan kita adakan negosiasi dalam arti mengajak apa yang dikendaki.
Sampai jam 6.30 belum ada kata sepakat.
Dan kita didukung dari aparat kepolisian langsung untuk melakukan penindakan secara hukum.
Pak, kalau untuk pelaku sendiri ada berapa Pak jumlahnya?
Pada saat ini diadakan pemeriksaan, pelaku yang aktif, dalam arti aktif sebagai penggerak.
Itu kurang lebih ada 11 orang.
Oke, dari 11 orang.
Pak, kalau misalnya untuk korban sendiri, ada berapa orang yang menjadi korban, Pak?
Saat ini yang dilarikan ke rumah sakit ada kurang lebih 3 orang.
Sedang dalam perawatan di Rumah Sakit Bayangkara.
Nah ini Pak, ini saya ingin meluruskan ya Pak ya.
Sebelumnya ini saya membaca bahwa salah satu pemicunya adalah ada salah satu napi yang ingin melayat orang.
Tuanya yang meninggal.
Ini benar nggak sih Pak sebenarnya? Iya.
Itu adalah salah satu pemicu.
Karena tidak diberikan izin.
Karena kita keamanan dari lembaga tentang kalau mereka keluar khawatirkan akan membawa virus COVID ke dalam lapas nantinya.
Jadi memang itu tidak diizinkan dari lapas Tuminting.
Untuk memprevent atau mencegah adanya kerusuhan lagi di dalam lapas, tak hanya di Tuminting saja.
Apa yang dilakukan, Pak, nantinya?
Tentu kita permasalahan permasalahan yang ada ini kita update dan kita evaluasi tentang langkah ke depannya.
Sehingga apabila ada kejadian seperti ini tidak terulang dan kita akan mengambil langkah-langkah.
Dari personel, ruangan, dan pengamanan lainnya.
Itu yang kami lakukan.
Oke, terima kasih Pak Lumaksono.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Sulawesi Utara atas informasinya.